Sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju direncanakan mulai pindah ke Ibu Kota Nusantara pada Juli 2024 mendatang.
Kepindahan menteri juga dibekali dengan rumah tapak dengan biaya pembangunan yang terbilang besar.
Anggaran rumah menteri di Ibu Kota Nusantara sekitar 14 miliar rupiah per unitnya.
Jika ditotalkan, alokasi anggaran yang digelontorkan untuk membangun 36 unit rumah sebesar lebih dari 500 miliar rupiah.
Rumah Menteri di IKN dibangun di atas lahan seluas 1.000 meter persegi dengan luas bangunan sebesar 580 meter persegi.
Adapun fasilitas di dalamnya seperti CCTV, panel surya, mebel, dan sudah didukung dengan sistem Smart Design Building dengan akses internet 100% internet dan WiFi.
Fasilitas rumah jabatan menteri di IKN dinilai mewah.
Tapi apakah sepadan untuk menunjang kinerja?
Para menteri? Kita bahas usai tayangan berikut.
Inilah rumah tapak jabatan Menteri di Ibu Kota Nusantara IKN.
Rumah ini diklaim dilengkapi teknologi modern smart home yang terkoneksi melalui sistem aplikasi dengan ponsel pintar sang pemilik rumah.
Seperti fitur menghidupkan lampu, mengatur suhu udara, hingga mengunci pintu.
Kasatgas Pelaksanaan Pembangunan Infrastruktur IKN, Danis Hidayat bilang, pembangunan rumah menteri sudah 80% lebih.
Ditargetkan Juli 2024 selesai 100%. Ini.
Jadi semua itu kalau bangunan itu ada bangun strukturnya dan sebagainya itu sudah selesai.
Sekarang yang kurang lebih sekitar 12 sampai 15% itu adalah pekerjaan finishing, ya, interior, eksterior, arsitektur.
Taman, landscape, ya, kemudian jalan-jalan lingkungan, dan juga furniture untuk kelengkapan rumah tersebut.
Itu yang kurang lebih sisanya 12-15% itu.
Oke. Kalau targetnya sendiri, Mas, kira-kira selesai kapan, Mas?
Juni, Juli ini selesai insya Allah.
Jika penyelesaian rumah menteri tepat waktu, menurut Menpan RB.
Abdullah Azwar Anas, sejumlah menteri akan pindah ke IKN pada Juli 2020.
Salah satunya adalah Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Pemindahan tadinya bulan Juli akan pindah ke IKN.
Maka Juli sebagian menteri ada yang pindah, termasuk Pak Basuki.
Tapi untuk ASN karena Agustus nanti akan ada upacara di IKN.
Dan untuk pelaksanaan upacara itu supporting sistemnya sangat besar, insya Allah September.
September pemindahan, tapi Juli para menteri sebagian ada yang mulai pindah ke IKN.
Pemerintah menganggarkan 509 miliar rupiah lebih untuk pembangunan 30 unit rumah menteri di IKN.
Dengan demikian, satu unit rumah menteri menelan biaya 14 miliar rupiah.
Besarnya anggaran pembangunan rumah menteri di IKN sempat dipertanyakan Komisi 5 DPR.
Saat rapat dengan jajaran Kementerian PUPR Januari 2023 lalu.
Ada pembangunan untuk perumahan kementerian.
Sebanyak 500 miliar untuk 36 rumah.
Tadi kita coba-coba hitung dengan pimpinan di sini.
Kalau 4 juta aja per meter persegi, itu sudah nilainya, apa, luasnya bangunannya itu kurang lebih 3.200, Pak ya.
Nah, ini nanti takutnya juga Pak, karena IKN ini menjadi perhatian serius nih oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Apakah nanti misalnya rumah menteri ini dibangun segitu mewah misalnya?
Ini akan nanti ditanya ke Komisi 5 lagi.
Bagaimana Pak, ini dibahas enggak, disetujui atau tidak nih?
Contoh-contoh kecil ini, kalau 4 juta per meter persegi ini apakah sudah termasuk dengan interiornya?
Atau piring mangkoknya, atau rumah itu sudah siap dihuni.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono membantah isu rumah dinas menteri di Ibu Kota Nusantara yang mewah.
Basuki menyebut lebih mewah rumah dinas menteri.
Di kawasan Widya Chandra Jakarta dibanding di IKN.
Basuki menyebut fasilitas rumah menteri seperti rumah pada umumnya.
Itu lebih kecil daripada Widya Chandra. Oh, iya.
Tapi mungkin dalamnya gitu Pak kayak terlalu mewah. Enggak biasa.
Rumah tidur, dapur, ruang tamu, ruang rapat.
Tapi punya Menko lebih besar nggak, Pak?
Juga sempat menyinggung reaksi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan yang kaget rumah Menteri IKN kecil.
Basuki menegaskan konsep pembangunan IKN bertema Compact City.
Satu unit rumah menteri di IKN memiliki luas lahan 1.000 meter persegi.
Luas bangunan sebesar 580 meter persegi.
Rumah Menteri di IKN terdiri dari dua lantai dan satu basement.
Lantai pertama untuk area kedinasan.
Lantai kedua untuk area privat keluarga.
Ruang keluarga, dapur, garasi, dan area barbecue.
Rumah para menteri ini mengusung tema open space.
Dan dilengkapi dengan mebel lengkap.
Luas lahan rumah jabatan menteri di IKN cukup untuk menunjang kinerja menteri.
Tetapi harga rumah dan isinya dinilai terlalu besar.
Nilainya menurut saya itu terlalu mahal.
Karena apa perlu dilakukan evaluasi secara menyeluruh.
Mendapatkan harga yang lebih.
Nilainya lebih bisa dikurangi dari 14 miliar itu.
Apalagi pemerintah sudah menjelaskan bahwa
Bahwa furniture yang ada di situ berasal dari lokal.
Sehingga saya kira itu agar tidak terkesan menghambur-hamburkan uang negara.
Dan terkesan adanya penyelewengan anggaran negara.
Lebih baik itu anggarannya dipersempit lagi, diperkecil lagi.
kemudiannya kemudiannya dikejar pembangunan yang juga sedang dikejar pembangunan
Menurut Satgas, pelaksanaan pembangunan infrastruktur IKN.
Progresnya sudah mencapai 75%.
Direncanakan upacara peringatan kemerdekaan RI ke-79 tahun ini.
Jabatan Menteri di IKN ditargetkan selesai Juli mendatang. Apakah nilai yang dianggarkan sebanding untuk mendukung
Kalau bicara soal kritik, ada yang bilang rumah menteri ini terlalu besar, terlalu mewah, perlu dievaluasi.
Sebenarnya kalau dari kacamata objektif, betulkah demikian?
Terus juga pasti pasti nanti Anda akan tanya itu terlalu mahal atau tidak.
Saya nggak bisa komentar karena saya tidak lihat speknya.
Kita harus lihat speknya dulu 14 miliar itu apa.
Apa kursinya bisa jalan sendiri atau bangun sendiri.
Soal besar, soal luas itu tidak terlalu penting.
Nah, tapi kalau soal bangunan rumah menteri di IKN.
Apakah sudah dianggap bisa menunjang kinerja?
Kalau dilihat dari Pak Agus dari pengamat kebijakan publik,
Apa yang sebenarnya harus diperhatikan sebelum membangun infrastruktur?
Oleh para menteri bekerja di IKN.
Gini loh, ini adalah ibu kota negara baru yang sangat cepat, 2 tahun.
Negara lain itu lama, karena kita beli rumah saja kan juga mesti lihat tanah dan sebagainya.
Jadi kalau sekarang itu bisa tidak mendorong produktivitas dan apa, saya ragu.
Produktivitas itu kan tidak pada fasilitas itu kan hanya penunjang saja gitu.
Dan lagi kan menteri tidak sepenuhnya dalam waktu beberapa tahun ke depan.
Di sana terus, mereka kan pasti akan bolak balik.
Ini ada apa namanya chamber of commerce dari mana mana di sini.
Jadi ini kalau tanya soalnya sudah ideal, sudah apa, saya tidak bisa jawab.
Tapi kalau itu menjadi pendorong menteri kerja lebih baik, saya rasa tidak.
Karena banyak hal lain yang harus diperhitungkan bahwa menteri itu kerja dengan baik atau tidak.
Karena sistem negara kita ini kan presidensial.
Lalu banyak sekali partai politik.
Jadi itu banyak pengaruhnya yang untuk membuat seorang menteri itu berprestasi atau tidak.
Kalau bicara soal produktivitas tentu ada banyak variabelnya, Bung Doli.
Tapi bicara soal pembangunan infrastruktur untuk penunjang Menteri bekerja di IKN.
Ini apa yang jadi pertimbangan sehingga spek yang sekarang?
Yang saat ini sudah dibangun dan akan segera ditempati itu memang efektif?
Ya, kalau bicara kalau kita dapat informasi tentang pembangunan itu ya.
Ya, kami juga waktu itu Komisi 2 pernah berkunjung ke sana.
Sudah lihat beberapa pembangunan termasuk kawasan kompleks rumah kementerian ini.
Nah, kalau dilihat dari fasilitas, maksudnya besar tadi misalnya.
Saya kira apa yang disampaikan oleh saudara Menteri PUPR itu benar.
Mungkin jumlah atau luasnya lebih kecil dibandingkan dengan apa yang sekarang ada di Jakarta.
Nah, kalau soal fasilitas.
Tentu saya kira kan pada saat pembangunan daerah di Wecandra dengan Denpasar itu kan berbeda.
Kita kan sudah masuk di daerah digital dan segala macam itu ya.
Nah, apakah itu yang membuat misalnya tadi harganya dinilai cukup mahal?
Ini yang saya kira nanti harus dicek ya.
Nah kalau tetapi begini, saya yakin ya.
Kan IKN ini juga menjadi sorotan banyak orang.
Bang Doli, tampaknya komunikasinya terputus.
Kita perbaiki dulu komunikasi dengan Bung Ahmad Doli Kurnia.
Saya ke Pak Agus dulu. Jadi tadi.
Jadi karena ini menjadi perhatian kita semua.
Saya kira juga kawan kawan di otoritas IKN, kemudian juga di PUPR dan pemerintah lah khususnya.
Dengan cermat dan hati hati ya.
Saya kira tidak mungkin seberani kalau kita duga misalnya ini ada markup dan segala macam seperti itu.
Nah, nanti tinggal bisa dilihat harga yang segitu itu komponennya apa saja ya.
Tadi Pak Agus maka aspeknya bagaimana dan segala macam itu.
Jadi nanti itu bisa kita cek sama sama.
Dan saya kira DPR juga punya kepentingan, khususnya teman teman di Komisi lima.
Yang memang mengawasi pembangunan soal fisik infrastruktur.
Pasti mereka juga akan ikut terlibat untuk memonitor, mengawasi itu.
Karena waktunya singkat sekali, Pak Agus untuk pindah ke IKN.
Sebenarnya variabel apa saja yang harus diantisipasi oleh pemerintah?
Jangan sampai pindah, disediakan fasilitasnya, tapi tidak efektif pada saat praktiknya.
Kalau soal teknis ya saya percaya pada kawan kawan yang membangun secara fisik.
Saya sangat khawatir hubungan manusia antara pendatang nanti dengan penduduk asli sana.
Yang sampai hari ini saya belum pernah melihat atau membaca studinya.
Jadi sulit saya memberikan mitigasinya karena itu kan sangat rawan sekali.
Dan juga binatang, hewannya itu kan banyak tempat dia cari makan dan sebagainya berubah.
Termasuk bikin jalan tol. Jalan tol itu di bawahnya harus ada jalan hewan.
Karena kalau tidak dia akan nyebrang di jalan itu dan itu sangat berbahaya.
Jadi sekali lagi saya teknis saya serahkan pada ahlinya, termasuk kondisi tanahnya yang empuk dan gampang runtuh.
Kemudian air sulit, saya lebih concern pada soal hubungan manusia atau pendatang.
Anda bisa bayangkan nanti datang ke situ banyak orang, adakah pasar, adakah sekolah, adakah rumah sakit.
Kemudian biayanya seperti apa, ditanggungkah kalau kembali ke Jawa atau ke mana ASN itu.
Atau dia kalau tidak bawa keluarga bagaimana tunjangannya, itu jauh lebih penting daripada soal teknis.
Nah, hal ini sudah dikalkulasikah kalau amatan DPR dari sisi pemerintah, Bung Doli?
Pengamatan kami termasuk pada saat kita membahas undang undang itu kan mereka ada master plan.
Pemerintah sudah membuat master plan yang tentu itu semuanya ada feasibility study-nya.
Nah, dan kemudian pada saat kita datang ya kami di Komisi 2 itu ada 3 kali.
Ya, berkunjung sana pada saat membuat undang undang, kemarin juga pada saat implementasinya gitu.
Nah, kami mengamati memang sepanjang jalan ya dari Balikpapan ke tempat itu.
Memang ada perubahan dari pertama kali kami datang, terus kedua kali kami datang, dan ketiga.
Jadi memang daerah itu sekarang sudah mulai menjadi daerah yang ramai ya.
Tadi kalau disebutkan ada pasar, tiba tiba ada pasar, rumah makan sekarang sudah ada.
Nah, tapi saya kira juga perlu dimonitor ya, apakah itu sejak apakah yang pertumbuhan dari segi fisik yang kita lihat itu juga akan berpengaruh terhadap pertumbuhan kultural ya.
Yang nanti kemudian misalnya kita tidak bisa.
Tidak harus menghindari adanya gap, ya, gap antara nanti orang orang yang di lingkungan kawasan inti pemerintah, pusat pemerintahan itu dengan masyarakat sekitar, saya kira.
Nah, ini nanti akan kita juga coba cermati terus menerus termasuk soal lingkungan.
Ya, betul, itu yang penting SDM dan juga lingkungan.
Nah, bicara soal SDM ini Pak Agus, bagaimana kalau kita lihat plan sementaranya adalah Juli sebagian menteri pindah ke sana, termasuk Pak
Sampai ke bulan September. Ini kan ada gap juga nanti apakah efektif atau tidak kinerja kementerian selama proses transisi ini.
Nah, dalam proses transisi dalam pemindahan ibu kota negara, apa yang semestinya diperhatikan lebih banyak lagi oleh pemerintah, Pak Agus?
Harus membuat checklist ya, dan di checklist sama sekali.
Saya ambil contoh, Cairo, New Cairo itu hanya 40 km jaraknya dari Cairo.
Itu selesai 2017 sampai hari ini belum ada yang ke sana.
Nah, oke, sekarang mau pindah.
Sekali lagi peraturannya belum dibuat.
Sedang dibuat tadi saya juga.
Apa namanya, Pan RB dan sebagainya.
Pemerintah jangan tergesa-gesa.
Sulit sekali. Dan itu.
Meneruskan seberapa kencang dia.
Meneruskan dan seterusnya. Ini yang
Sepanjang mungkin sehingga satu-satu bisa di apa.
Untuk mengawasi agar checklistnya betul-betul.
Terlaksana, nggak terburu-buru.
Bung Ahmad Doli Kurnia.
Baik, Bung Doli, bisa mendengar suara
Saya sekarang sudah bisa tersambung lagi kah?
Pambagio bahwa harus betul-betul.
Yang jelas harus disiapkan dengan matang sampai.
ASN, juga bagian.
Pemerintahan bisa berjalan dengan baik. Terima kasih.